Seorang tenaga pengajar di salah satu SMK di Cirebon dipecat setelah berkomentar di akun media sosial Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Muhammad Sabil, Rabu sore tampak terlihat lesu setelah ia diberhentikan sebagai tenaga pengajar.
Mulai per 14 Maret, pria berusia 34 tahun ini sudah tidak bisa mengajar kembali.
Pemberhentian ini diduga buntut dari komentar kritik yang ia sampaikan di akun Instagram Ridwan Kamil.
Komentar Sabil dengan bahasa Sunda itu dinilai kurang sopan.
Ia mengomentari Ridwan Kamil saat Zoom meeting dengan para siswa di Tasikmalaya menggunakan jas warna kuning.
Sambil mempertanyakan apakah Ridwan Kamil sebagai gubernur, kader partai atau pribadi dengan menggunakan bahasa Sunda.
Atas komentarnya tersebut, Sabil dinilai sejumlah netizen tidak etis dalam menggunakan bahasa Sunda.
Karena viral terus dan banyak postingan netizennya.
Akhirnya saya memutuskan untuk meremove.
Dapodik saya pun dicabut dari sekolah saya yang sebelumnya gitu.
Sementara itu, menanggapi pemberhentian seorang guru pasca komentarnya di media sosial.
Rabu siang Ridwan Kamil mengaku keputusan pihak sekolah melakukan tindakan itu bukan kewenangannya.
Dasarnya kritik mah boleh-boleh aja.
Saya kan selalu menjawab, kalau ngeritik boleh, kalau tidak sopan ya harus sopan, itu aja.
Melalui akun Instagram @ridwankamil, mantan wali kota Bandung ini juga meminta pihak yayasan atau sekolah untuk cukup menasehati.
Mengingatkan guru tersebut tanpa harus memberhentikannya.
Tim Liputan CNN Indonesia.